Peristiwa persalinan tragis hingga membuat bayi meninggal dunia terjadi pada Kamis 28 Juli 2000.
Kini bayi mungil dengan kelamin perempuan yang diberi nama Cahaya Rembulan telah disemayamkan.
Bayi mungil tersebut merupakan anak dari pasangan suami istri Yopi Widianto dan Rohma Rodatul Janah, warga Dusun Selombok, Desa Pelemahan, Kecamatan Sumobito, Jombang.
Dari penuturan orang tua bayi pada Senin siang, kala itu istrinya yang hendak melahirkan dirujuk oleh Puskesmas Sumobito untuk tindakan operasi di RSUD Jombang pada Kamis lalu.
Namun nyatanya, pihak RSUD Jombang justru mengupayakan persalinan normal dengan alasan sudah terjadi.
Pembukaan 3 dengan kondisi kepala sudah masuk ke dasar panggul.
Namun ternyata bayi tidak bisa diselamatkan dan dari pihak RSUD meminta izin untuk memisahkan anggota tubuh. Dirinya pun tidak punya pilihan dan mengikhlaskan anaknya meninggal dengan cara tragis.
Meskipun tidak bisa merubah apa pun, orang tua bayi ini tetap menuntut keadilan dan pertanggungjawaban RSUD Jombang.
Terus, dah terserah, bodo amat, saya lihat istri kesakitan, bayi itu masih di sini kepalanya, bayangin lah.
Terus saya tanda tangan, akhirnya di operasi itu pukul 11.30 sudah selesai.
Saya lihat bayinya ya udah nggak ada gitu. Ada bekas jahitan di sini, ada bekas jahitan di sini.
Kalau umpama tadi disesar, ya meskipun nggak selamat ibaratnya ngono, tapi kan awak dhewe ikhlas, setidaknya nggak ada proses.
Sementara itu dalam konferensi persnya, dasar dari tim dokter tidak melakukan operasi karena kepala bayi bisa lahir dengan lancar.
Dan karena terjadi distosia bahu, sehingga bayi terjepit dan upaya pertolongan telah dilakukan, namun sang bayi meninggal dunia.
saya lihat kepalanya saya lihat kepalanya saya lihat kepalanya saya lihat kepalanya saya lihat kepalanya
kepala sudah masuk ke dasar panggul kepala bayi itu sudah masuk
Dan buktinya kepala bayi bisa lahir dengan lancar waktu itu.
Makanya, wah, alhamdulillah sebenarnya tim penolong karena bisa lahir dengan spontan, karena bisa sampai pembukaan lengkap.
Kalau tidak ada kemajuan pasti dengan upaya-upaya yang sudah dilakukan tetap macet gitu ya.
Ya pasti keputusan dokter obgyn di sini pasti akan SC.
Hingga Senin siang, ibu bayi masih menjalani perawatan di ruang Drupa di RSUD Jombang untuk menjalani proses pemulihan.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.